Anda kembali lagi bersama Good Morning, program yang selalu hadir Senin sampai dengan Jumat jam 7.30 sampai pukul 8.30 ya.
Karena program Good Morning CNN Indonesia berhasil menempati posisi teratas dalam survei yang dirilis Komisi Penyiaran Indonesia atau KPI.
Ya, memang berbeda dengan survei yang dilakukan oleh lembaga lain, survei KPI ini lebih mengedepankan kualitas program dibandingkan dengan popularitasnya.
Dan tentu ini tentunya adalah berkat juga ya masukan dari pemirsa Good Morning sejauh ini yang sudah membuat kami terus berbenah dan memastikan agar program yang kami siarkan ini ya.
Mencapai titik kualitas tertentu sehingga tentunya bisa mencerdaskan bangsa, bukan saja hanya memberikan informasi tetapi juga memberikan inspirasi bagi Anda semuanya.
Yes, kita lihat bersama.
Kabar Anda? Senang sekali bisa berjumpa.
Inilah program yang berhasil menduduki peringkat pertama hasil survei kualitas program.
Yang dirilis KPI.
Hasil survei indeks kualitas program ini sebagai evaluasi bagi produk-produk penyiaran yang merupakan hasil kerjasama dengan Ikatan Sarjana Komunikasi Indonesia.
Serta 12 perguruan tinggi dari 12 kota besar di Indonesia. Tapi ada juga tokoh politik yang berusaha disuap.
Selain penilaian berdasarkan indeks kepenontonan, KPI juga mengajak para ahli untuk meninjau program berdasarkan indeks kualitas.
Tahun ini, indeks kualitas program meningkat menjadi 3,5.
Dibandingkan tahun lalu yang hanya tiga.
Walau meningkat, angka ini masih di bawah target KPI yaitu nilai 4.
Namun beberapa program, khususnya yang bertema wisata, mampu mencapai nilai lebih dari 4.
Tetapi kita lihat bahwa cinta budaya, cinta Indonesia itu sudah dilihatkan dengan program-program seperti wisata budaya.
Dan anak-anak sudah memberikan sebuah proyek edukasi yang lebih baik.
Kemudian infotainment tidak nakal lagi dalam artian selalu membuka aib.
Fitnah orang lain dan sebagainya, sekarang sudah menjadi hal-hal yang positif.
Good morning, Mahardika. Bisa diceritakan kepada kami untuk Good Morning CNN Indonesia mulai mengudara di Trans TV sejak 11 Juli 2016.
Berusaha memberikan tayangan terbaik dengan beragam informasi dari dalam dan luar negeri.
Tidak ketinggalan segmen One Minute Tips yang menyajikan info ringan tips sehari-hari.
Good Morning juga bagus banget acaranya, dia sangat mengedukasi dan.
Menambah wawasan para pemirsa di Indonesia tentunya.
Semoga Good Morning ke depannya juga lebih berjaya dan semakin berkualitas.
Itu sangat humanis, berita-beritanya bagus, menyentuh segala golongan, tidak hanya beberapa golongan saja yang ditampilkan, tapi semuanya.
Udah cukup baik, cuman ya perlu ada tambahan hard newsnya ya.
Wah, keren ya.
Good Morning CNN Indonesia diharapkan mampu mengedukasi.
Sekaligus memenuhi harapan pemirsa.
Pastikan Anda menyaksikan Good Morning CNN Indonesia setiap hari Senin hingga Jumat di Trans TV pukul 7.
Memang kita selalu berharap agar masyarakat Indonesia ini berubah semakin lama semakin positif ya.
dengan tayangan tayangan yang kami siarkan untuk anda semuanya

Dan kami juga butuh masukan tentunya dari pemirsa.

Redaksi kami atau juga lewat Twitter dari saya ataupun juga Daniar ya.
Silahkan untuk memberikan masukannya kepada kami semua. Iya.
Bukan cuma masukan soal perlu menambahkan apa ya.
Tapi one minute tips itu juga loh yang kita nantikan untuk dari Anda gitu yang bisa kita tampilkan di sini.
Nah, itu salah satu cara kita untuk berbagi inspirasi.
Juga berbagi informasi.